5,5 hektar merupakan rumah bagi lebih dari 5.000 orang untuk bekerja, meneliti dan belajar.
Di lebih dari 150 perusahaan, institusi, dan perusahaan rintisan di bidang energi, mobilitas, dan keberlanjutan. Proyek ini dimulai pada 2008 dan telah memenuhi target.